Bisa-bisa Alex makin neken aku dan membuat hubunganku dengan Rizky kembali renggang.
Aku masuk dulu ya.
Lydia, tunggu dulu, tunggu.
Lepasin aku.
Enggak, enggak. Aku nggak akan pergi dari sini sebelum kamu jelasin sama aku.
Soal ucapan kamu tadi.
Lepasin aku, Lex.
Aduh, My Rose ke mana sih?
Gak tahu apa, saya rindu sekali.
Ya, silahkan duduk.
Maaf ya, Pak Remon.
Saya jadi bikin Pak Remo nunggu lama ya, Pak, ya.
Jangan kan cuman begini, 2 hari juga saya tungguin untuk kamu.
Saya nggak nyium aroma rose seperti biasanya.
Kalau duduk dekat dengan Bu Nawang.
Ini seperti bau perengus.
It's okay.
ini seperti bau perngus
Saya.
Pak Remon jadi ngerasa gak nyaman ya deket saya.
Saya hampir seharian di.
Ada urusan di luar rumah, Pak.
Terus saya juga gak sempet ganti baju.
Saya buru-buru ketemu Pak Raymond.
saya buru buru ketemu pak raymond

Gak apa-apa.
ini juga gak apa apa
Bagi saya, Bu Nawang itu adalah seperti bunga yang di tepi jalan.
Gak apa-apa.
Saya terima kamu apa adanya.
Ah.
kalau mau kemana mana tinggal saya jemput
Saya.
Kalau mau ke mana-mana tinggal saya jemput.
It's okay, daripada panas-panasan begini.
Lagian kan saya juga bisa ngurus urusan saya sendiri.

Urusan kerjaan ya.
Saya udah tahu kok dari Pak Alex.
Pak Alex cerita sama saya.
Dan saya tidak habis pikir ya.
Seorang Bu Nawang yang berdedikasi sama kerjaannya.
Karyawan sejati bisa keluar begitu aja di kantor Pak Alex.
Atau jangan-jangan Bu Nawang keluar dari kantor Pak Alex karena ditekan oleh Pak Alex.
Karena hubungan kita.
Hubungan kita? Maksudnya?
Maksud saya hubungan cinta kita.
Pertemanan kita maksudnya in love.
Hai Putri Rizky.
Udah pulang, Pak?
Ki, gue sampai sini aja ya, gue tinggal jalan kok.
Tapi mendingan abis ini langsung istirahat ya.
Udah gak usah mikirin cari kerja part time dulu.
Gue juga gak bisa lama-lama nih.
Soalnya abis ini gue langsung ke kafe.
Iya nih, Pak.
Tadi kata Pak Niko ada tamu yang udah booking cafe.
Terus katanya suruh Dead Flowers tampil juga.
Put, kenapa kita nggak ikut ke kafe kenangan?
Siapa tahu di sana ada lowongan untuk part time. Isn't it?
Pak Regar kenapa malah ajakin Putri ke kafe kenangan sih?
Kalau emang di sana ada lowongan kerja, ya kenapa enggak, Ki?
Kalau sampai lo kerja di Kafe Kenangan, ntar lo jadi deket lagi sama pangeran.
Yang ada nanti lo digangguin terus sama pangeran.
Udah dari Delika Resto sampai Kafe Kenangan.
Diam-diaman aja. Gimana, Put?
Saya mau, Pak.
Ya karena saya akan mengambil peluang kerjaan apa pun yang ada di depan mata saya sekarang.
Saya harus cepet cepet ngumpulin duit karena saya juga udah gak sabar mau kuliah lagi.
Tunggu apa lagi? Kenapa bengong aja? Come on.
Aduh, tapi Put, lo yakin nggak mau lo pikir-pikir dulu?
Gue tuh khawatir nanti lo ngedrop lagi, kecapean.
Lagian kan di sana juga ada pangeran yang udah pasti bakal gangguin lo.
Iya, tenang aja, Ki. Gue gak akan biarin batu bata ngusik hidup gue kok.
Aduh. Pak Regar yang semangat.
Sorry ya, Lid. Aku terpaksa nemuin kamu di sini.
Karena aku susah banget ngubungin kamu. Kayaknya kamu ngindar dari aku.
Kita punya masalah baru ini, Rin.
Jadi kayaknya Raymond itu sekarang dia tahu.
Kalau Nawang tuh udah gak kerja lagi di perusahaan aku.
Kamu tahu, kalau sampai Raymond deket-deket sama Nawang, itu bisa bahaya buat kita.
Kamu udah bikin aku jadi punya masalah waktu kamu nyuruh Nawang keluar dari rumah aku.
Lid, kali ini aku benar-benar minta bantuan kamu sekali lagi.
Aku minta tolong sama kamu untuk bicara sama Nawang.
Supaya dia nggak kasih tahu alasan sebenarnya dia keluar dari kantor aku.
Aku gak mau ada masalah lagi sama Nawang. Karena kalau Rizky tahu, nanti dia akan jauhin aku.
Sebenarnya apa sih?
Kaitannya Rizky sama Nawang? Aku jadi bingung sama kamu.
Aku gak mau ada masalah lagi sama Nawang. Karena kalau Rizky tahu, nanti dia akan jauhin aku.
Sebenarnya apa sih kaitannya Rizky sama Nawang? Aku jadi bingung sama kamu.
Sorry, Lex, mendingan sekarang kamu pergi dari sini sebelum Rizky datang lihat kamu ada di sini.
Sepertinya Lydia menyembunyikan sesuatu dari aku.
Bisa-bisa Alex makin neken aku dan membuat hubunganku dengan Rizky kembali renggang.
Aku masuk dulu ya.
Nih, nih.
Tunggu, Lid.
Lydia, tunggu dulu.
Lepasin aku.
Aku gak akan pergi dari sini sebelum kamu jelasin sama aku soal ucapan kamu tadi.
Lepasin aku, Lex.
Aku belum selesai ngomong, Lydia.
Saya turut prihatin ya atas kondisi ya Bu Nawang.
Cuma sekarang memang saya lagi fokus untuk cari kerjaan.
Ya, untuk menunjang kehidupan saya sama anak saya.
Kalau Bu Nawang jadi pendampingku.
Aku gak akan biarin Bu Nawang kerja keras dan kesusahan begini.
Ya, kalau Bu Nawang mau.
Bu Nawang bisa kerja di kantor saya.
Saya pastikan posisi yang tertinggi.
Gajinya juga yang relevan.
Jangan ya, Pak Remon.
Kenapa harus ngerepotin, Bu Nawang?
Kan saya yang mau.
It's okay, gak apa-apa.
Kalau saya kerja di tempat Pak Remon.
Yang ada kita jadi bahan omongan, Pak.
Iya, kalau buat saya sih nggak masalah.
Saya nggak mau ngerusak nama baik Pak Remon.
Hati Bu Nawang memang benar-benar mulia.
Jadi lebih baik.
Saya cari kerja dengan usaha saya sendiri ya, Pak.
Supaya Bu Nawang bisa kerja di kantorku.
Boring banget sih nunggu Dead Flowers tuh lama banget.
Sabar aja, Mel, mungkin mereka lagi siap-siap.
Ya ini jadi lapar.
Daripada galau and kelaperan,
Gimana kita nyemil rumah Arden?
Gue tadi habis mampir dari warung untuk beli.